Indonesia ini rekor terbanyak pertambahan kasus harian sejak Maret 2020, sehingga total kasus positif COVID-19 di Indonesia menjadi 797.723 orang. Sementara itu pasien sembuh bertambah 6.924 pasien dengan jumlah total 659.437 orang. Dan jumlah pasien meninggal dunia sebanyak 224 orang dengan jumlah total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 23.520 jiwa.